Konklusi, berdasarkan penilaian atas fakta dan hukum sebagaimana diuraikan di atas.
Eksepsi termohon dan eksepsi pihak terkait berkenaan dengan kewenangan mahkamah.
Serta eksesi pihak terkait mengenai tenggang waktu pengajuan permohonan.
Dan kedudukan hukum adalah tidak beralasan menurut hukum.
Mahkamah berwenang mengadili permohonan aku.
Permohonan diajukan masih dalam tenggang waktu yang ditentukan oleh peraturan perundang undangan.
Pemohon memiliki dugaan hukum untuk mengajukan permohonan aku.
Eksepsi termohon berkenaan dengan pokok permohonan adalah tidak beralasan menurut hukum.
Permohonan pemohon tidak berdasarkan hukum untuk seluruhnya.
Berdasarkan Undang-Undang Dasar Negara Indonesia tahun 1945.
Undang Undang Nomor 24 Tahun 2003 tentang Mahkamah Konstitusi.
Sebagaimana telah diubah terakhir dengan Undang Undang Nomor 7 Tahun 2020 dan seterusnya.
Amar putusan mengadili dalam eksepsi.
Menolak eksepsi termohon dan pihak terkait untuk seluruhnya.
Dalam pokok permohonan, menolak permohonan pemohon untuk seluruhnya.
Pendapat berbeda atau dissenting opinion.
Terhadap putusan Mahkamah Konstitusi aku terdapat pendapat berbeda atau dissenting opinion.
Dari tiga orang hakim konstitusi, yaitu Hakim Konstitusi Saldi Isra.
Hakim Konstitusi Eni Nurbaningsih.
Dan Hakim Konstitusi Arief Hidayat.